Lalu, apa Ibu dan Zara sekarang sudah ikhlas memaafkan almarhum?
Ibu, Zara, maafkanlah dia.
Maafkanlah dengan ikhlas almarhum.
Ngapain di sini, Cup? Ini istri kamu ya?
Oh, calon. Cup, nggak baik kemudian ke hotel, apalagi baru calon, dosa tahu.
Lu kok jadi ceramah sih? Hah? Kamu ceramah sana di masjid ya.
Lo sendiri ngapain di hotel?
Kalau saya sih emang kerja di sini, Cup, tiap hari.
Saya cuma ngingetin aja, Cup. Nggak baik. Dosa tahu.
Eh, lu nggak usah ikut campur urusan gue ya. Hah?
Gue makan bukan dari lu juga kok, ya kan? Gak usah ikut campur lu.
Kepo banget sih lo jadi orang. Urusin tuh urusan sendiri, nggak usah urusin orang lain.
Norak tau gak sih?
Yuk, urusin suami lo.
Anak saya di hotel sama pacarnya.
Iya, Bu. Padahal dia kan belum menikah.
Kata petugas hotel, dia menyewa kamar hotel lama di sana.
Bu, punya anak tuh diajarin, jangan maksiat terus kan dosa.
Masa ibunya tinggal di gudang rumah yang lagi renovasi?
Anaknya enak-enakan di hotel berdua. Gimana sih, Bu? Ajarin dong.
Nah, lihat Seng. Ini rumah kita.
Kita bakal bangun rumah tangga di sini. Kamu seneng nggak?
Yang penting kamu seneng.
Kenapa kalian gak cepat menikah?
Kalian kan kalau pergi bersama-sama ke mana-mana.
Daripada menimbulkan fitnah.
Nah, Bu Ustazah.
Ini bukan masjid tau.
Jadi lu tuh nggak perlu ceramah.
Gue juga gak perlu nasihat lo.
Gue mau kawin kapan kayak bukan urusan lo tau.
Nikah cepet itu bakalan punya anak cepet juga.
Kita kan masih pengen bebas.
Pengen berduaan terus kan ya? Hahaha.
Pintu depan ini cuma buat gue lewat sama nyonya rumah ini, tau.
Lu kan kemarin di belakang, lewat belakang lah.
Abang tuh kok gitu banget sih sama ibu?
Astagfirullahaladzim, Bang.
Abang tuh udah kurang ajar sama ibu.
Aduh, ini lagi datang satu.
Makin buat panas aja.
Lo denger ya?
Rumah ini yang ngebangun itu.
Pakai uang gue sama Ucup.
Jadi lo gak punya hak apa-apa.
Awas lo sekali-sekali gue lihat lo lewat pintu depan.
Gue usir lo kalau kelihatan.
Sini buruan, lama banget sih jalan. Hah?
Sekarang ini jadi kamar lo berdua.
Ini tuh rumah Zahra juga, Bang.
Jadi Zara sama ibu tuh masih ada hak atas rumah ini.

Lu.
Lo tau apa tentang hak?
Lu tuh gak ada hak tau.
Masa iya sih Abah lebih milih perempuan itu dibanding keluarga Abang sendiri?

Ampun.

apulah lo berdua
zara mau pergi
jangan pergi zara
Sama Bang Ucup sama pacarnya, Bu.
Mau ninggalin ibu.
Zara, rumah ini.
Kamu gak boleh tinggalin rumah ini.
Yang ada tuh Bang Ucup tuh.
Malah makin semena-mena, Bu, sama kita.
Tanpa Bang Ucup juga kita masih bisa hidup kok, Bu.
Nanti Zara bisa cari kerja.
Kamu nggak boleh pergi.
Bang Ucup akan.
Kembali ke jalan yang benar.
Ibu mohon bantuan kamu.
Kamu jangan malah ninggalin Bang Ucup.
Tapi Bang Ucup tuh udah salah jalan.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Elah, tuh orang dua.
Ibu itu, Seng.
Kan aku udah pernah bilang.
Kalau kamu masih tinggal sama mereka,
Terus aku harus gimana, sayang? Aku pusing tau.
Kalau menurut aku sih ya.
Mendingan kamu usir aja tuh Zara.
Lagian gak ada gunanya juga mereka tinggal.
Eh, lu berdua.
Ada apa, Cup?
Mulai detik ini ya.
Lu keluar dari rumah ini, tau?
Gak usah pura-pura kaget. Sekarang lu beresin barang-barang lu.
Terus lu pergi dari sini.
Rumah ini milik Jara juga.
Jadi kita tidak akan.
Pergi dari rumah ini.
Orang tua.
Lu punya otak gak sih? Bisa mikir gak sih? Hah?
Ini rumah kan udah gua renovasi semuanya kan.
Otomatis jadi punya gue lah.
Kamu nggak bisa memiliki rumah ini.
Rumah ini milik bapakmu almarhum.
Berarti milik Tiara dan milik ibu juga.

Batu banget ya.
Gua hitung sampai 10 ya.
Kalau lu nggak keluar juga,
Enggak, kita nggak ada yang keluar di rumah ini.
Bu, Bu, nggak apa-apa, Bu.
Biar kita pergi aja, Bu, dari sini.
Ibu sudah ambil keputusan.
Tidak ada yang pergi dari rumah ini.
Ini rumah gua.
Kita bakal keluar. Puas, hah?
Udah buruan, kenapa diem aja sih?
Cup, kamu gak bisa begini sama ibu.
Kalau lu nggak pergi ya, gue bakal kasar sama lu, gue paksa lu semua. Tarik ucapan kamu. Kamu nggak boleh zolim sama ibu. Jangan sampai Allah.
Awas lo masih di sini ya.
Anak hamba. Miris.
Jahat ini ya Allah. Beri pelajaran Ucup ya Allah. Ucup! Ucup! Ucup! Ucup, tunggu! Udah! Ucup, Ucup tunggu. Ucup, tunggu. Kenapa lagi sih? Tunggu. Lebih baik kamu salat dulu biar hati kamu tenang, Cup.
Pokoknya keputusan gue udah bulat.
Lu sama Zara harus keluar dari rumah ini, tau?
Gue mau jemput Ayu, minggir gak?
Ucup, dengar ibu, dengar ibu.
Ibu yang melahirkan kamu, ibu yang mengandung kamu.
Ibu melahirkan kamu pertaruhannya nyawa, Cup.
Minggir gak lo? Minggir gak?
Minggir! Minggir!
Jadi itu anak ibu?
kalau punya anak didik yang bener ya bu
Begitulah ceritanya, Pak Ustadz.
Lalu, apa Ibu dan Zara sekarang sudah ikhlas memaafkan almarhum?
Ibu, Zara, maafkanlah dia. Maafkanlah dengan ikhlas almarhum. Semoga semua kejadian ini bisa cepat berlalu, Bu.
Bu, maafin Bang Ucup ya, Bu. Zara udah ikhlas kok maafin Bang Ucup.
Pak.
Ustadz.
pak ustaz maafin pak ucup
pak ustaz maafin pak ucup
Dan mengikhlaskan semua kesalahan Ucup, Pak Ustadz.
Subhanallah, alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah.
Baiklah, Bu. Kalau begitu sekarang saya coba menggali kuburnya.
Biar saya bantu ya, Pak Ustadz.
Nggak usah, Sarah. Biar saya saja.
Benar-benar keras ini tanah.

Alhamdulillah, Bu. Tanahnya udah nggak keras, Bu. Biar saya lanjutkan menggali ya, Bu.
Udah. Kami aja yang terus.
Ustadz, Pak Ustadz naik aja.
Makasih ya.
Pelan-pelan, Pak. Bagian kepalanya tolong dipegang, Pak.

terima kasih bu
Bantu. Saya tuh.
Yang sabar ya, Bu ya. Makasih.
Bapak-bapak dan ibu-ibu, semua kejadian ini semata-mata hanya karena kebesaran Allah Ta'ala.
Kita semua bisa mengambil hikmah dari kejadian ini semua.
Bahwa seorang ibu adalah segalanya.
Karena surga ada di telapak kaki ibu.
Makanya kita sebagai anak jangan pernah sampai menyakiti hati seorang ibu.
Karena murkanya ibu adalah murkanya Allah.
Semoga kita semua dilindungi dari azab api neraka.